Kalau dapet kita langsung bakar.
Makan enak deh.
Yang kenceng Rifki, tariknya yang kuat gitu loh.
Iya, pasti.
Enaknya suaranya ya.
Ya. Kang. Gue lagi serak.
Tau sendiri.
Kalau suara kamu sebagus itu.
Kamu bisa jadi penyanyi yang terkenal, Sel.
Feeling gue tuh gak pernah salah.
Banyak yang suka kan sama suara lo.
Sejuk banget ya.
Pantesan aja pas banget.
Rifki. Ayo ikut Papa cari umpan.
Ayo, ayo, hujan, hujan, masuk tenda, basah, basah.
Iya, madam.
Apa-apalah.
Aduh, aduh, aduh, aduh, au.
Sorry gak sengaja.
Ki, gue kan belum pernah nih mancing. Ajarin gue ya.
Ki, ajarin dong. Apa susahnya sih ngajarin?
Yaudah lu diajarin sama bokap gue aja, dia lebih jago tuh.
Jangan marah sama Rifki ya, Om.
nanti gue akan cari
Itu gerak-gerak, Bel. Ini pasti ikannya gede banget nih, Bel.
Ih, lu keren banget deh. Gini ya?
Baru pertama kali mancing udah langsung dapet ikan.
Wah, kamu hebat, Arin. Om malah kalah nih.
Tapi ini berat banget.
Rifki, bantuin dong, ini berat banget.
Usaha dulu aja sendiri.
Ki, Ki, ayo Ki, bantuin Ki, bantuin Ki.
Sini, sini. Kalau dapet kita langsung bakar.
Makan enak deh.
Yang kenceng Rifki, tariknya yang kuat gitu loh.
Bukannya dapat ikan besar, malah sepatu besar.
Gak jadi deh bakar ikannya.
Ya udah kalau gitu kita bakar-bakaran sepatu aja ya.
Ih, Om kok malah ngeledekin aku sih?
Ya orang udah punya sepatu.
Ya, yang penting kan dapet.
Ya enggak dong, kita mancing kan cari ikan, bukan sepatu, Ari.
Nanti abis ini pancing satu lagi, siapa tahu sepatunya yang satu dapat lagi.
Ya udah, jadi sepasang.
Oh ya Om, kalau boleh tanya Rifki kenapa nggak masuk sekolah ya, Om?
Itu bukan urusan kamu, Michelle.
Tolong, mulai sekarang kamu jauhi anak saya.
Rifki itu harusnya nemenin Arin di rumah sakit.
Tapi dia malah meninggalkan Arin.
Karena ingin ketemu sama kamu.
Kamu yang jelas-jelas bawa pengaruh buruk.
Pantesan aja papanya Rifki pingin banget gue jauhin Rifki.
Seru banget kayaknya.
Sel, mereka keluarga bahagia banget ya.
Aku yakin bisa.
Si Rifki itu pasti sebenarnya masih suka sama si Arin.
Ditambah lagi, papanya setuju banget sama hubungan mereka.
Jadi nih Sel, saran aku.
Mendingan kamu jangan deket-deket lagi sama dia.

Gue.
Pengen banget ketemu Rara.
Tapi kenapa sih?
Si Nadif tuh pake ngikutin gue segala.
Kayak gak ada kerjaan lain gitu.
Malah bikin nambah masalah buat gue sama Rara.
Siapa sih malam-malam?
Weh, sudah kawan.
Tidak perlu untuk ale pusing-pusing buka pintu lagi.
Kita sudah masuk toh?
Anggap saja rumah sendiri kan?
Kita udah tahu.
Tapi kaki gak usah gini.
Dia sekalian mau numpang mandi.
Nggak tahu malu toh.
Silakan, kamar mandi ada, kawan.
Katorang datang ke sini toh.
Mau bawa informasi.
Informasi penting yang ale harus tahu.
Tapi sebelum lo lihat videonya,
Lo harus siapin mental dulu, bro.
Udah enak banget.
Keluar, keluar semuanya.
Diajak liburan pada.
Diajak liburan bukannya seneng-seneng malah ngendon aja di dalam tenda.
Kalau pada mau tidur tuh di rumah, bukan di sini.
Ini tuh hari spesial saya.
Kok kalian yang santai-santai sih?
Karena ini hari spesial saya.
Saya mau kalian semua temenin saya ke dalam hutan.
Untuk menghirup udara malam di dalam hutan.
Malam ini banget, madam.
Apa nggak agak horor ya madam malam-malam kayak gini?
Itu bener banget.
Kenapa nggak besok pagi aja?
Jadi jauh lebih fresh juga udaranya.
Terus madam juga bisa menikmati view-view yang indah-indah.
Penuh dengan kehijauan.
Saya tanya sama kalian sekarang ya.
Di sini bosnya siapa?
Yang berhak ngatur segala sesuatunya siapa?
Kenapa ngelawan? Kenapa mencoba mengatur-ngatur?
Kalau saya mau malam ini juga ke dalam hutan.
Ya suka-suka saya dong.
Kalau saya besok pagi mau berangkat lagi ke hutan.
Oh, atau jangan-jangan.
Kalian ini udah pada siap dipecat.
Siap dipecat ya?
Yaudah kalau gitu kita semua bakal janji temenin ya.
Ke mana pun madam mau.
Itu yang paling benar itu.
Sekarang juga kamu ambilin senter saya.
Saya taruh di tas saya tuh.
Yang lain juga bawa ya.
Kalau nggak punya senter pakai handphone.
Tadi saya dengar katanya Madam mau ke hutan ya buat jalan-jalan.
Kayaknya seru deh.
Saya boleh join nggak?
Jadi kamu nggak perlu repot-repot ikut kami ke dalam hutan.
Kamu istirahat aja ya.
Kamu kalau mau jalan-jalan besok pagi aja.
Oke, semua.
Madam.